Yuk buka rekening saham. Download aplikasi Motion Trade sekarang. Dasar manusia iblis. Kamu ada di rumahku. Tadi kami menemukan kamu pingsan di pinggir hutan. Wah, aku baru tahu. Ternyata kau orang yang diramalkan itu. Karena hanya kau yang bisa membebaskan orang kampung.

Aku juga sama. Sama seperti kalian.
Kekuatanmu sungguh luar biasa, Trigalon. Aku dan Pragola yang melihatnya.
Tapi dari mana kamu mendapatkan kekuatan itu?
Aku nggak tahu.
Tapi yang aku rasain, kekuatan itu muncul tiba-tiba tanpa bisa aku kendalikan.
Berarti kamu harus bisa mengendalikannya.
Aku harus mencari Ki Buyut Banyu Biru.
Karena dialah orang satu-satunya yang bisa mengajarkan aku bagaimana cara mengendalikan kekuatan itu.
Oh, rupanya kau Suropati.
Kudengar, kau baru saja menangkap anak yang mempunyai sinar keprabon.
aku sudah mencari
Itu benar, Paman Sura.
Tapi anak itu udah lepas.
Dasar anak tidak berguna.
Pantas saja orang tuamu mengusir kamu.
Sinar Keprabon.
Kubunuh kau!
Dia masih anak-anak.
Kau lihat sendiri kan?
Dia ingin menelan sinar keprabon itu.
Dan dia juga sudah menghilangkannya.
Anak ini memang sengaja ingin menentangku.
Bunuh kau Danawa.
Dasar anak tidak berguna.
Cepat, pergi dari sini.
Sebelum aku berubah pikiran membunuhmu.
Ampun, ayah. Ampun.
Kau tidak boleh pulang ke rumah ini.
Sebelum kau mendapatkan sinar keprabon itu.
Aku akan menebus kesalahanku.
Aku akan cari sinar keprabon itu.
Biarkan saja dia pergi.
Seharusnya kau tidak boleh menghukum dia seperti itu.
Aku.
Aku ikut bersamanya.
aku ikut bersamanya
aku ikut bersamanya
aku ikut bersamanya
aku ikut bersamanya
Jangan ikut campur urusanku dengan ayah.
Aku buktikan nanti.
Aku akan menyeret anak itu ke hadapan ayahku.
Tidak perlu kau ladeni orang semacam dia.
Tidak ada gunanya.
Sepertinya aku mengenali rumah ini.
Rumah siapa ini Tirgalon?
Aku nggak tahu.
Kok serem banget sih?
Rumah kuntilanak kali ya?
Dasar manusia iblis.
Kau sudah bunuh kedua orang tuanya.
Apa kau masih tega membunuh anak ini?
Paman, itu sinar keprabonnya, Paman.
Kami.
Apa yang terjadi padamu, Trigalon?
Dulu ayah dan ibuku mati dibunuh di sini.
Apa yang terjadi, Paman?
Cepat, ambil perbekalan mereka.
Biar tahu rasa. Iya.
Terima kasih ya, kalian sudah membantu kami bertiga.
Dan kenalkan, aku Trigalon dan ini kedua temanku.
Sitangsu, dan Pragol.
Kalau boleh aku tahu,
Kenapa kau rampas harta orang Kuntala?
Aku tidak merampas.
Aku mengambil apa hak kami.
Yang mereka rampas.
Dan nantinya akan kubagi-bagikan pada orang kampung.
Mereka orang miskin yang tanahnya diserobot orang Kuntala.
Jadi tidak ada salahnya.
Kalau kepunyaan mereka aku ambil sedikit.
Dan nantinya akan kuberikan pada yang berhak.
Pragola nggak bermaksud begitu kok.
Tapi aku salut sama kamu.
Kalau mau, aku ingin kalian bergabung denganku.
Tapi kami harus meneruskan perjalanan kami.
Untuk mencari Ki Buyut Banyu Biru.
Tapi, aku tidak keberatan untuk membantumu, Sam.
Baiklah kalau begitu.
Stang.
sudahlah aku ingin mencubanya
Siapa yang cemburu?
Dasar perempuan ya, nggak bisa lihat cowok ganteng sedikit, langsung disosor.
Atau kalian semua juga kubunuh.
Sam, mereka ini cuma orang kampung, bukan musuhmu.
Mereka orang Kuntala. Mereka telah membunuh kedua orang tuaku.
Kau salah, Sam.
Kau hanya dibutakan oleh dendam.
Kau tidak bisa membedakan yang mana musuh, yang mana bukan.
Kau hanya bisa membuat anak ini menjadi yatim piatu.
Sama seperti kau.
Apa itu yang kamu inginkan?